Ini adalah bagian dari permainan kamu, iya?
Pasti banyak barang-barang berharga.
Papa sama mama udah tidur nih pasti.
Mimpi indah nih.
Ketemu ayah kayaknya mimpinya nih.
Ngapain di sini?
Saya orang yang ditabrak.
Saya suruh nunggu di sini.
Siapa yang nyuruh?
Ibu sama bapak?
Tadi suruh nunggu di sini aja katanya.
Ya.
bapak yang nyuruh
bapak yang nyuruh
Lu disuruh tunggu di kamar gua.
Ini kamar gua, ngapain ke sini sih?
Nggak tahu saya ngapain.
Apa?
Ada yang bilang lo tanggung jawab ya.
Ngapain suruh tunggu kamar gua?
Siapa tuh orang?
Papa nggak mungkin nyuruh ke sini.
Ada orang asing ya, Pak?
Siapa sih, Pak?
Bukan orang asing itu.
Tadi si Udin nggak sengaja nabrak dia.
Karena dia nyebrangnya terlalu gegabah.
Nggak sengaja nggak apa-apa kok.
Jadi Bapak suruh nginep di rumah kita sementara.
Sampai dia pulih.
Di kamar aku, Pak.
Kok di kamar?
Kamar kamu.
Barusannya di kamar aku, Pak.
Dia masuk ke dalam.
Oh, nyasar kali, Pak.
Bisa jadi kan dia kan baru tinggal di rumah kita.
Mungkin bingung, rumah kita kan banyak kamarnya, ruangannya besar.
Kalau kamu keberatan atau terganggu ya suruh aja keluar.
Kesian, tapi dia nggak punya keluarga loh.
Kirain ada orang yang
Benar gitu kan.
Kamu jangan main hajar-hajar aja.
Orang lagi kena musibah diajak.
Ini orang benar-benar aneh ya.
Aku pernah lihat deh.
Mama, Nenek, Tante, Talita berangkat ya.
Nyonya, semua saya berangkat ya.
Nek, mah, tante, aku berangkat dulu ya.
Nanti habis praktek aku langsung pulang.
You and kalian-kalian cari uang yang banyak ya supaya I bisa tinggal.
Di rumah yang mewah lagi. I nggak usah tinggal di rumah bapuk seperti this, like this, like ini.
yuk enak kalian kalian cari uang yang banyak ya supaya i bisa pulang
Udah dong.
Kita semua juga tahu kan situasinya kayak gimana.
Sekarang kita ada satu atap. Kita udah tinggal bareng-bareng.
Mama, tolong jagain mereka supaya jangan berantem ya.
Raka, Nenek juga udah capek. Marah-marah terus, udah nggak mau.
Bikin nyolot terus. Ceritanya mesti gimana?
hah mau nangkep kau
Baru dibilangin jangan berantem, berantem lagi sih.
Rumah, beneran nih, Ma. Jagain mereka ya, supaya jangan berantem, oke?
Berangkat dulu ya.
Good day, selamat hari, Yuyu.
Saya sudah ketemukan alamat kantor barunya Pak Teddy Wijaya, Pak.
Baik, Pak. Kalau gitu saya permisi dulu.
Aku akan kasih surprise.
Jalan Delima Blok A.
Tolong belikan ibu telur ya.
Tapi uangnya gak ada, dari sini aja ambilnya ya.
ATM ini nomornya, nomor pinnya ya.
Sekalian deh ambil uang buat besok belanja soalnya. Ya.
Itu saya pergi dulu ya, Pak ya.
Eh, Bu Elga.
Saya mau beli telur.
Iya, tapi saya mau sekalian ambil ATM.
Spesialisasi I itu telur and ATM.
Biar ayah aja yang ambil, ya.
Oh, nggak usah, biar saya aja. Saya pergi dulu ya, Bu.
No, no. Eh, you mesti hati-hati you.
You kelihatannya kelemar-kelemar, gampang dirampok.
Kalau I sangar begini, I meringis sedikit, rampok udah kabur.
Takut sama I. Biar I aja yang ngambil.
Ah, nggak usah Bu Elga. Gak enak, biar saya aja sendiri ya.
Oh, no, no, no, nggak usah, Ken.
You nggak usah galak-galak sama I, biar I yang ambil. Ya.
Saya aja, Bu Helga di rumah aja ya, di sini ya.
I nggak bisa tinggal sendirian di rumah ini sama si nenek peyot itu.
I bisa berantem sama dia.
Kapal pecah nanti rumah ini.
You mau ada pertumpahan darah di rumah ini?
Nenek itu mainnya kasar bener.
I sering didudukin sama dia.
Sampai gepeng kalau main sama dia.
I nggak betah sama dia.
You kan dapat pesan dari.
Dari Rakai tadi.
Kita nggak boleh ada yang berantem.
You mau I berantem di sini?
Ya enggak sih, Bu.
You jangan khawatir, jangan cemas you.
Ngambilnya nggak usah banyak-banyak ya.
Cukup buat belanja.
Belanja aja ya.
I paham betul.
You jangan rusak rumah.
Jangan usah khawatir ya.
Udah lama nggak ke.
Sampai hari ini belum ada kerjaan yang masuk nih.
Kita nggak ada pemasukan sama sekali loh.
Sewa kantor ini kan juga nggak murah.
Kita udah habisin 20 juta lebih.
Untuk sewa ruangan ini?
Tapi kan kalau kita bikin usaha memang seperti ini, Non.
Semua dimulai dari nol.
Kita nggak bisa langsung mendapatkan sesuatu yang besar kan, Non?
Ada yang tahu loh nomor telepon di sini. Ya angkat, Non, itu teleponnya bunyi terus. Iya. Siapa tuh kerjaan buat mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Halo, selamat siang. Saya dari PT Bintang Sari. Saya baru saja

Apakah Ibu siang ini ada waktu? Oh, siap. Kapan saja, di mana saja saya pasti siap kok.
Baik, kalau begitu jam 1 siang di Jalan Mayapada.
Nama bos di perusahaan Bapak.
Bukan Sakti kan?
Oh, bukan, bukan.
Saya Agus dari PT Bintang Sari.
Baik kalau gitu.
Baik, jam 1 siang.
Sampai ketemu di sana.
Terima kasih, Pak.
Ada apa sih, Non? Besar.
bisa besar ya
Proyek besar, perusahaan besar akhirnya.
Ayo kamu sekarang siapin dokumen-dokumen yang kita perluin.
Company profile perusahaan kita.
Jam 1 siang kita nggak boleh telat.
Hello everybody, setiap tubuh. Dag mevrouw. Dag mevrouw, hoe gaat het met je? Alles goed? You kenapa?
Karena capek dandan terus-terusan.
I kemarin pusing ada pejabat yang kejar-kejar I karena I dandan terlalu heboh.
Jadinya, ya, I jadinya ya, you know lah, I cantik tanpa dandan juga I cantik.
Kita semua so order. Kom dan vlug.
I bosen makan telur and the egg terus tiap hari.
I hari ini harus makan enak.
I mau pesen steak, mumpung ada temen-temen I yang bayarin.
Sirloin yang paling big besar.
Iya, lapar sekali.
Pelayannya pelayan.
Saya bantu, Bu. Sirloin, sirloin ya, sirloin yang luar punya ya.
Saya nggak bisa makan yang lokal.
Daging impor.
Loh, kok disewakan sih?
Ini benar kan, Non, ya alamatnya?
Kita nggak salah tempat kan?
Tadi saya catat alamatnya.
Coba deh dicek deh.
Kok bisa sih?
Kok kamu sih?
Oh, oke, oke, aku ngerti sekarang.
Semua ini adalah bagian dari permainan kamu, iya?
Jadi semua ini perusahaan bohong-bohongan, iya?
Aku nggak pernah nipu kamu, Ta.
Ini perusahaan beneran.
Tapi ini bukan perusahaan aku.
Ini perusahaannya kamu dan aku.
Urusan kita berdua, Ta.
Kalau nanti perusahaan kita udah bergabung jadi satu.
Kamu lihat dulu ke dalam, Gi.
Enak loh tempatnya.
Jangan mimpi kamu.
Tak, tunggu tak.
Pikir-pikir dulu, Rita.
Kamu tuh emang nyebelin banget ya.
Nggak tahu malu.
Mau main pukul-pukulan?
Kamu suka kan?
Atas semua yang udah dilakuin ke aku, masa?
Dia masih gak tau malu.
Mau main lagi nggak?